Skema tatanan kehidupan baru New Normal adalah langkah yang akan diterapkan pemerintah.
Setelah penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Jika sebelumnya diberlakukan aturan terkait aktivitas masyarakat saat bekerja,
Belajar, beribadah, hingga bersosialisasi di rumah.
Tahap kenormalan baru aktivitas masyarakat akan kembali berjalan normal.
Termasuk kegiatan perkantoran.
Dengan tetap pada panduan protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19.
Tidak hanya penggunaan kendaraan pribadi.
Meningkatnya aktivitas perkantoran juga sejalan dengan tingkat penggunaan transportasi umum.
Terutama pada jam sibuk.
Berikut adalah beberapa tips aman ke kantor di masa pandemi COVID-19.
Sebelum berangkat, sebaiknya bawa bekal makanan dan minuman dari rumah masing-masing.
Pakai masker sebelum keluar rumah.
Sediakan masker cadangan, hand sanitizer,
Peralatan beribadah sendiri, serta vitamin yang dibutuhkan.
Cuci tangan sesering mungkin dengan air mengalir atau hand sanitizer.
Saat hendak masuk ke kendaraan umum.
Pilih tempat duduk di tempat yang aman.
Dan tidak bersinggungan dengan penumpang lain atau permukaan benda yang sering tersentuh.
Setiap kali kita memegang barang-barang yang sifatnya publik,
Seperti gagang pintu, kemudian pegangan di kereta.
Misalnya, atau membuka menutup pintu.
Itu hendaknya kita mencuci tangan sesudahnya.
Dengan menggunakan air mengalir atau dengan menggunakan alkohol.
Nah, kalau memungkinkan,
Jangan bersentuhan dengan barang-barang tersebut.
Sehingga kita kalau lupa untuk mencuci tangan,
Kita tidak meningkatkan risiko infeksi pada diri kita sendiri.
Yang lain hal sepele misalnya kalau biasa kita
Berkumpul untuk mengambil makanan bersama dengan orang lain.
Maka hindarkan tindakan itu di new normal ini.
Mengapa? Karena mungkin saja di makanan tersebut tersentuh tangan orang lain.
Dan tangan orang lain itu yang mentransmisikan penyakit untuk kita.
Yang ketiga adalah walaupun kita sudah pakai masker,
Kita cuci tangan, sebisa mungkin hindarkan jarak yang terlalu dekat.
Jadi seperti sudah direkomendasikan dari dahulu bahwa jaraknya 1-2 meter.
Maka usahakan berdiri atau melakukan aktivitas dengan jarak 1-2 meter. Setibanya di rumah, buka sepatu sebelum masuk rumah, lalu semprotkan cairan disinfektan pada benda yang digunakan saat bepergian. Buang tanda terima pembelian atau kertas yang tidak